Momen pernikahan Sondani dengan Via Berlanti ini viral di media sosial beberapa hari belakangan.
Pernikahan tersebut mencuri perhatian warganet lantaran perbedaan usia kedua.
Mempelai yang terpaut cukup jauh, yakni 44 tahun. Pernikahan keduanya berlangsung pada
Mei lalu. Sondani menikahi Via Berlanti dengan mahar 50 juta rupiah.
Saat ditemui di kediamannya, Sondani tak menyangka pernikahannya bisa menjadi viral.
Di media sosial. Ia mengaku baru mengenal sang istri sekitar sebulan. Waktu pendekatan singkat.
Itu menjelang bulan puasa. Cuma satu bulan. Bulan puasa, ya langsung belum nembak belum loh. Iya. Nembak. Ya, nembak habis Lebaran.
Itu apa yang diungkapin, Pak Haji? Ya biasa naik perempuan dengan laki.
Sondani berharap hubungan pernikahannya langgeng dan bisa segera diberi momongan.
Tradisi nyongkolan atau arak-arakan merupakan rangkaian acara pernikahan budaya adat.
Sasak, Lombok, Nusa Tenggara Barat. Tempat ditiadakan selama 2 tahun lantaran pembatasan.
Aturan akibat pandemi, kini tradisi nyongkolan mulai kembali digelar warga. Acara nyongkolan.
Ini diadakan setelah pelaksanaan akad nikah dari kediaman mempelai laki-laki menuju mempelai wanita.
Tradisi ini bertujuan memperkenalkan kepada masyarakat kedua pasangan tersebut telah resmi.
Menjadi pasangan suami istri yang sah. Gimana? Khawatir enggak tadi?
Takut nggak? Iya banget.
Tapi senang ya.
Menurut budayawan, Nyongkolan Praje memiliki filosofi atau makna mengangkat.
Derajat seseorang yang telah melakukan pernikahan atau perkawinan. Acara akad nikah.
Dan resepsi bersama Nyongkolan biasanya dilaksanakan selama 2 atau 3 hari.
Agar bisa dihadiri.
Oleh seluruh keluarga dan kerabat. Tim Liputan CNN Indonesia.